Aku bersaksi tiada Tuhan selain Allah dan Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Subhanallah.
Perlu.
Sini. Tapi pemuda itu masih di situ. Aku yakin pemuda itu nanti akan jadi orang hebat.
Dan berguna bagi masyarakat. Dia benar-benar penjaga kali.
Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kanjeng.
Sunan Bonang. Mengapa sebentar sekali? Masya Allah.
Dimas, maafkan saya. Saya baru datang setelah 3 tahun.
Dimas telah 3 tahun menjaga tongkat Kalimasada.
Saya berterima kasih.
Kanjeng Sunan.
Tongkat Kalimasada ini, Kalijogo.
Saya ikhlas memberikannya.
Terima kasih, Kanjeng Sunan Bonang.
Saya tidak bisa menerima pemberian Kanjeng Sunan ini.
Saya tidak sanggup.
Saya masih kotor.
Masih banyak dosa-dosa saya.
Saya masih harus membersihkan diri saya.
Dan raga saya.
Dosa saya begitu besar.
Saya harus benar-benar.
Saat nanti saya pantas.
Megang amanah tongkat Kalimasada.
Wah, yang jaga kali sudah terbangun dari duduknya.
Le, Le, ayo masuk, Le.
Mendung, nanti hujan turun.
Bentar dulu, Mbak Yu.
Le, nanti malam langgar akan diresmikan oleh Kanjeng Adipati.
Ayo masuk, kita berdoa supaya hujan tidak turun nanti malam.
Insya Allah nggak hujan.
Ya Allah, Gusti Allah.
Ya Allah, hamba mohon ya Allah, jangan ambil adikku ya Allah.
Hamba mohon ya Allah.
Le, ya Allah, Gusti.
Tolong ya Allah, jangan ambil adikku.
Kok Tole bisa tidur di sini?
Tadi kamu tuh hampir kesambar geledek.
Kamu tidak apa-apa toh?
Enggak, Mbak Yu.
Ayo sini, sini, sini, Mbak Yu bantu yuk.
Kamu punya ilmu apa sih?
Kok disambar petir ndak apa-apa?
Adekmu akan menjadi seorang anak yang lebih kuat.
Terima kasih.
Dengan mengucap Bismillahirrohmanirrohim.
Langgar yang baru kita bangun ini.
Dan saya beri nama Langgar Tuban.
Tole dan Gendis.
Untuk memakmurkan langgar ini.
Dengan kegiatan ibadah dan syiar Islam.
Tole dan Gendis.
Saya angkat menjadi bagian dari keluarga saya.
Dengan diangkatnya Gendis dan Tolek sebagai keluarga Adipati,
Berarti semakin kuat posisi mereka dalam menyebarkan agama Islam di Tuban.
Ini tidak boleh aku biarkan.
Waalaikumsalam.
Warahmatullahi wabarakatuh.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
Warahmatullahi wabarakatuh.
Saya merasa bersyukur.
Karena Allah memberikan kesempatan kepada saya.
Untuk bertemu dengan waliullah.
Katamu pada bulan Kabangan, Kang Mas Said akan
Datang ke sini untuk
Senjatanya? Ini senjata.